Sejumlah petugas gabungan telah berjaga di lokasi kargo jenazah untuk menyambut kedatangan jenazah Emmeril Khan Mumtaz.
Jenazah Eril diperkirakan tiba di tanah air nanti sore.
Petugas gabungan dari TNI, kepolisian dari Polresta Bandar Udara Suta maupun Aviation Security.
Tampak melakukan pengamanan di area lokasi Human Remains Kargo Jenazah Bandara Soekarno-Hatta pada Minggu.
Jenazah Emeril Khan Mumtaz atau Eril yang diangkut menggunakan pesawat Qatar Airways QR 9.
Diperkirakan tiba di tanah air pada pukul 15.45 waktu Indonesia Barat.
Karangan bunga juga terlihat berjajar rapih di halaman kargo jenazah.
Sebagai bentuk ungkapan duka kepada putra dari Ridwan Kamil itu.
Kapolresta Bandara Soekarno-Hatta Kombes Pol Sigit Dani Sitiono mengatakan,
Dalam persiapan pengamanan, pihak kepolisian dibantu oleh TNI.
Dan Fsec mulai dari kedatangan jenazah hingga serah terima jenazah kepada pihak keluarga.
Oleh Kementerian Luar Negeri ke Pemprov Jabar.